Rabu ini Gunung Merapi meluncurkan awan panas terbanyak sejak mulai erupsi pada 4 Januari lalu.
Awan panas terlihat secara visual hingga jarak 20 km dari puncak Merapi.
Semua awan panas mengarah ke sektor barat daya ke arah hulu Kali Krasak dan Boyong.
Jarak luncur maksimal sejauh 1,6 km.
Meski demikian, awan panas ini tidak membahayakan nyawa manusia.
Karena jauh dari permukiman yang berjarak 6,5 km dari puncak Merapi.
Meski demikian, Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG.
Meminta masyarakat untuk mengantisipasi gangguan berupa hujan abu vulkanik.
Yang dilaporkan terjadi di wilayah Boyolali, Jawa Tengah.
Terjadinya awan panas itu adalah karena ketidakstabilan kubahnya, ya, ataupun karena adanya dorongan magma dari dalam. Ya. Sementara itu, selama 2 hari berturut-turut, Gunung Raung yang berada di perbatasan Jember
Dan Banyuwangi, Jawa Timur kembali mengeluarkan material pijar yang terekam kamera CCTV pos pengamatan Gunung Api Raung pada Selasa malam. Menurut petugas pos PGA Raung, ketinggian asap abu vulkanik dengan intensitas sedang mencapai ketinggian 300 hingga 500 meter.
Dari puncak kawah ke arah timur laut.
Kabag Ops Polresta Banyuwangi meminta masyarakat untuk tetap waspada.
Dan selalu menggunakan masker saat beraktivitas di luar rumah.
Masyarakat sekitar yang ada di Gunung Raung ini.
Ada daerah rawan 1, rawan 2 berkenan untuk tidak panik, ya, untuk tidak panik.
Sehubungan dengan perkembangan situasi di sini.